Kediri, Soni Sandra yang ditangkap polisi terkait kasus kejahatan seksual terhadap anak.
Akan mendapat vonis Pengadilan Negeri Kediri.
Sidang vonis rencananya akan digelar pada Kamis 19 Mei 2016.
Pencabulan dilakukan oleh Soni Sandra pada 12 April 2015.
Di salah satu hotel di Kediri.
Pada 14 Juli 2015, Sony ditangkap di Bandara Juanda, Surabaya.
Saat akan terbang ke Eropa untuk melarikan diri.
Saat itu Lembaga Perlindungan Anak mencatat ada sekitar 17 korban pencabulan oleh tersangka.
Sony sempat bebas sebab masa penahanannya habis dan 4 korban yang melapor sudah mencabut laporan.
Pada 10 November 2015, Sony kembali ditangkap setelah ada tiga korban baru yang melapor.
Pelapor masing-masing AD, AG, AK yang berusia 16 tahun, seluruhnya warga Kediri.
Penangkapan berlangsung saat razia jalan raya di Jalan KDP Slamet, Kota Kediri.
Ia kembali ditangkap.
Tidak lama setelah ia dibebaskan dari kasus yang sama karena berkasnya belum lengkap.